Jawa Tengah yang selalu menjadi tujuan dan lintasan utama mudik.
Mendatangkan berkah bagi para pelaku usaha dan bisnis, khususnya bisnis perhotelan.
Ketua Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI Jawa Tengah menyebut,
Masa mudik adalah masa pemilik hotel meraup cuan.
Hal ini tak lepas dari kondisi Jawa Tengah yang aksesnya makin mudah dengan adanya tol Trans Jawa.
Jawa Tengah soal aksesibilitas, Mas, menurut saya.
Terutama kalau saya bilang bahwa mereka yang sudah dilalui tol.
Mereka kan harapannya di mindset mereka berpikir bahwa yang.
Yang waktunya predictable itu yang mereka tentunya gampang diakses lewat itu.
Nah, ini sangat diuntungkan.
Maka dari itu bersiap-siap saja, jangan menyia-nyiakan.
Kalau saya sih pesannya kepada teman-teman gitu.
Karena masing-masing itu punya apa namanya tingkat advantage yang berbeda lah ya.
Meski demikian, mudik dan berwisata di saat pandemi yang belum usai butuh kesiapan khusus.
Sebagai titik rawan penyebaran virus COVID-19,
Pemerintah daerah fokus pada pengawasan dan pelaksanaan protokol kesehatan di tempat wisata.
Jadi sampai saat ini Mbak, kawan-kawan dari Dinas Pemuda dan Olahraga dan Kepariwisata
Ini sudah melakukan himbauan itu ke seluruh pengelola objek wisata yang ada di Jawa Tengah.
Jadi memang terkait dengan Peduli Lindungi ini adalah merupakan suatu syarat mutlak.
Tapi tentunya.
Nanti masyarakat yang tidak mengaktifkan Peduli Lindungi, dia harus menunjukkan sertifikat vaksin.
Dari data Kementerian Perhubungan, Jawa Tengah menjadi daerah yang paling besar dituju pemudik.
Tahun ini sedikitnya ada 23,5 juta orang melakukan mudik ke Jawa Tengah.
Di mana 28% dari jumlah pemudik seluruhnya mencapai 85 juta orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.